Udah tahu apa dibawanya tuh. Mudah-mudahan.
Seekor buaya di Sungai Mahakam, Kalimantan Timur membuat heboh setelah kedapatan mengantar jasad bayi yang sempat hilang tenggelam selama 2 hari. Seekor buaya berenang. Nggak tahu apa dibawanya nih. Mudah-mudahan bukan orang.
Dari tengah sungai, buaya ini berenang ke arah tepi sungai, mengarah ke keluarga korban yang sedang menunggu.
Buaya ini membawa jenazah menggunakan mulutnya.
Menyambut kedatangan buaya, sejumlah warga menggunakan sampat mendekati buaya untuk mengambil jenazah yang dibawa buaya tersebut.
Usai jenazah dievakuasi, buaya itu menghilang kembali berenang ke tengah sungai.
Dikutip dari Detikcom, jenazah balita yang ditemukan dan diantar buaya ini bernama Muhammad Ziyad berusia 4 tahun.
Sebelum ditemukan seekor buaya pada hari Jumat, 2 hari sebelumnya korban menghilang saat bermain di sungai.
Petugas Basarnas setempat membenarkan jenazah yang dibawa oleh buaya adalah balita yang hilang dan sedang dalam pencarian petugas.
Pagi tadi, tim SAR gabungan berhasil menemukan korban dalam kondisi meninggal dunia.
Dan atas permintaan keluarga, korban sudah dievakuasi ke rumah duka.
Petugas juga memastikan jenazah korban dalam kondisi utuh.
Usai diterima keluarga korban, jenazah balita malang ini langsung dimakamkan.